Aduh, Laura, jangan pergi dong.
Saya nggak setuju kalau Cynthia harus pisah rumah sama Afif.
Sylvia, please, udahlah.
Kamu nggak perlu menghalangi saya.
Pak Arta yang terhormat.
Saya akan kasih Bapak waktu sampai besok pagi.
Kalau sampai jam 9 pagi,
Putra Bapak yang bernama Afif itu tidak datang ke rumah saya.
Tidak minta maaf kepada Cynthia.
Serta tidak membawa surat pernyataan dari Bapak.
Yang menyatakan Bella tidak akan bekerja di perusahaan Bapak.
Dengan senang hati.
Saya akan buat konferensi pers.
Biar seluruh dunia tahu kalau keluarga Pak.
Berdiri karena cinta.
Bertahan.
Kamu gak apa-apa kan?
Jangan sentuh aku, Afif.
Lebih baik kamu kembali sama istri kamu.
Kamu nurutin aja dia.
Bella, Bella, Bella, kamu tolong dengerin aku dulu, Bella.
Gak mau muka dia lagi, aku udah gak betah di sini.
bella tolong kamu jangan pergi
Diam kamu, lepasin.
tolong kamu jangan pergi bella
Tolong jangan pergi, Bella.
Bella, tolong bicara sama aku, Bella.
Reno, tolong jangan pergi, Reno.
Tidak lihat sendiri.
Bu Lurah juga lihat kan tadi, Cynthia melempar gelas itu ke arah Bella.
Jelas aja Cynthia marah.
Istri mana coba? Istri mana yang gak marah? Istri mana yang gak cemburu?
Suaminya masih dekat dengan perempuan lain, perempuan mantan pacarnya.
Kamu udah berani mencelakai Bella.
Afif, kamu tega mencelakai Cynthia cuma demi membela perempuan gak benar itu?
Kamu sadar dong, Cynthia itu istri kamu.
Ngapain kamu bela cewek itu?
Keluar kamu dari sini.
Bunuh aku aja, kenapa kalian nyelamatin aku?
Pak Arta, Bapak lihat sendiri kan seperti apa kelakuan putra Bapak itu.
Sekarang, apa Bapak masih tinggal diam saja?
Saya akan bicara dengan anak saya.
Bapak sudah terlambat.
Yang perlu Bapak lakukan sekarang adalah bertindak, lakukan sesuatu.
Dan saya ingin tahu apa sikap Bapak, apa tindakan Bapak yang akan dilakukan saat ini.
Please, kasih tahu saya.
Memang percuma juga.
Saya percaya dengan Anda, Pak.
Bapak yang menawarkan supaya Bella bekerja di kantor Bapak untuk menggantikan posisi Pak Darman.
Jangan terlalu naif, Pak.
Mana mungkin Afif dan Bella satu kantor terus cinta mereka tidak bersemi kembali.
Tidak mungkin, Pak.
Atau jangan-jangan Bapak memang punya niat untuk menghancurkan kehidupan anak saya.
Asal Bapak tahu ya, Pak.
Saya tidak akan tinggal diam.
Saya akan perjuangkan apa yang menjadi hak anak saya agar semua orang tahu apa yang sesungguhnya yang terjadi.
Nggak ada gunanya kita di sini.
Jangan pergi dong.
Saya nggak setuju kalau Cynthia harus pisah rumah sama Afif.
Kamu nggak perlu menghalangi saya.
Pak Arta yang terhormat.
Saya akan kasih Bapak waktu sampai besok pagi.
Kalau sampai jam 9 pagi, putra Bapak yang bernama Afif itu tidak datang ke rumah saya.
Tidak minta maaf kepada Cynthia serta tidak membawa surat pernyataan dari Bapak.
Yang menyatakan Bella tidak akan bekerja di perusahaan Bapak.
Dengan senang hati, saya akan buat konferensi pers biar seluruh dunia tahu.
Kalau keluarga Pak Arta tidak sebaik yang orang-orang kira.
Ayo Cynthia, pulang Mama bilang.
Pa.
Aku buatin coklat panas.
Biar pikiran kamu lebih tenang.
Menyeret kamu ke dalam.
Masalah ini.
Harusnya aku nggak ngizinin kamu pergi ke rumah Afif.
Harusnya aku gak ngizinin kamu ngeliat semua itu.
Kamu gak salah.
Aku telah banyak berutang budi sama kamu.
Aku bisa hidup sampai sekarang.
Itu semua karena bantuan kamu.
Luka di kening aku sekarang udah gak sakit.
Sakit adalah.
Melihat Afif memeluk Cynthia.
Dan bilang kalau dia gak akan meninggalkan Cynthia.
Harusnya aku gak usah ikut Afif.
Harusnya aku menolak dia untuk ikut ke Jakarta.
Harusnya aku tahu kalau ini semua cuma sandiwara.
Mulai dari aku menerima pekerjaan dari Om Arta.
Aku terlalu bodoh.
Aku terlalu naif.
Untuk menerima semua masalah ini.
Aku terlalu naif.
Kenapa aku masih mencintai Afif?
Dengan semua kejadian ini.
Harusnya aku gak mencintai Afif lagi.
Harusnya aku.

Dengan semua apa yang terjadi sekarang sama aku.
Tapi aku gak tahu kenapa.
Kenapa aku makin mencintai dia?
Kenapa aku masih mencintai dia?
Kamu emang udah benar-benar kelewat batas.
Aku gak rela Bella terluka gara-gara kamu.
Ini bener-bener.

Setelah kemarin aku sengsara, dilarang ini, dilarang itu.
Akhirnya aku sekarang makan enak, Mas.
Iya, betul sekali.
Hari ini adalah hari yang sangat berat sekali.
Kalau menurut Mama nih ya, besok Afif bakal datang ke sini nggak ya?
Bawa surat perjanjian dan minta maaf sama kita.
Karena Mama sangat yakin sekali.
Menghadapi orang-orang seperti itu perlu sedikit tekanan.
Keluarga Pak Arta sangat mudah dimanipulasi.
Mereka adalah orang-orang yang sangat menjaga nama baik, menjaga reputasi.
Dan reputasi nama baik sangat mudah dihancurkan lewat sosmed, sosial media.
Yeay. Yeay! Ya ampun, aku seneng banget deh, Ma. Oh ya, by the way,